Hakim Tunggal Cepi Iskandar memutuskan untuk mengabulkan gugatan pra-peradilan yang diajukan Ketua DPR Setya Novanto.
Atas penetapannya sebagai tersangka dalam kasus pengadaan KTP elektronik oleh KPK.
Dengan demikian status tersangka untuk Setia Novanto gugur.
Kita telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Boyamin Saiman, Ketua Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Mas Boyamin, selamat malam.
Ini baik, baik. Tidak terlalu baik sebenarnya harus membacakan berita ini sekarang.
Karena artinya ada kemunduran dalam pemberantasan korupsi di Indonesia.
Apakah ini sudah Anda duga sebelumnya?
Ya, sebagian memang orang pesimis dan rasa-rasanya ini persidangan ini hanya formalitas untuk menyelamatkan Setia Novanto.
Tapi apa pun kita karena sistem negara konstitusi kita adalah negara hukum, kita harus menghormati hukum.
Berpengalaman betapa seseknya membela Pak Antasari Azhar itu.
Tapi Pak Antasari Azhar selalu menekankan ke saya, apa pun putusan hakim itu harus dinyatakan benar dan harus dianggap benar.
Maka ya udah kita harus menghormati.
Meskipun ada kawan saya barusan nyeletuk ke WA saya.
Udah kita tunggu malaikat Izrail aja lah biar mencabut nyawa orang-orangnya itu.
Segenting segenting itulah, itukah kondisi Indonesia saat ini, Mas Boyamin? Ya.
Ya, apa pun pada posisi kan gini.
Hakim itu kan harusnya menurut masyarakat.
Dan menurut kita semua itu kan harus mengedepankan keadilan.
Kan itu kan.
Keadilan dulu pada proses itu di pra peradilan itu kan pasal 80 menjelaskan di penjelasannya.
Pra peradilan itu lembaga kontrol horizontal demi menegakkan kebenaran dan keadilan.
Sama sekali tidak ada kepastian hukum, itu tidak ada di situ.
Kebenaran dan keadilan.
Mestinya kan proses proses formal itu ada cacatnya, kurangnya segala macam.
Mestinya kan sepanjang itu nanti adalah bukti bukti itu ada.
Dan kemudian rangkaian juga ada.
Mestinya kan diserahkan ke pengadilan pokok perkaranya nanti.
Kalau toh nanti bebas di sana, lebih baik di sana.
Tidak melalui pintu pra peradilan yang hakimnya cuma satu begini.
Sebenarnya itulah harapan masyarakat dan harapan saya.
Jadi sebenarnya apa pun ini memang bukan hari kiamat.
Dan saya mendesak kemudian kepada KPK melakukan hal yang sama.
Sebagaimana pernah terhadap mantan wali kota Makassar, Ilham Arief Sirajuddin.
Di mana setelah kalah pra peradilan menerbitkan seperindik baru.
Kemudian juga aman.
Tetapkan tersangka lagi.
Dan kemudian dibawa ke pengadilan dan nyatanya divonis bersalah gitu wali kota Makassar.
Jadi sebenarnya juga bukan kiamat.
Tapi rasanya juga kecewa dan nyesek aja gitu.
Kira-kira kan gitu kan.
Ya, bukan kiamat, tapi artinya ini Setia Novanto lolos lagi gitu kan?
Dan masyarakat itu kan sebenarnya sudah pada posisi enek gitu.
Pada waktu Obama datang ke Indonesia di hadapan seluruh ini apa yang hadir.
Yang hadir kan teriak hu gitu.
Ketika nama Setia Novanto disebut.
Jadi artinya orang-orang yang diaspora aja sampai begitunya gitu.
Orang yang banyak lebih banyak di luar negeri.
Kemudian seperti kemarin sakit itu aja kan malah dibuat lucu-lucuan meme segala macam begitu kan.
Rakyat itu sebenarnya sudah pada posisi itu.
Dan sayangnya hakim tidak mampu melihat ketidakadilan yang dirasakan masyarakat.
Itu aja yang kita sayangkan. Gitu.
Tapi kemudian yang juga harus dikhawatirkan di sini adalah bahwa KPK kalah pra peradilan lagi.
Ini kan udah beberapa kali ya, Budi Gunawan, Ilham Arief Sirayu.
Udin, kemudian kemarin Adi Purnomo.
Iya, Hadi Purnomo, Bupati Nganjuk juga yang terbaru ya.
Ya, yang terbaru itu.
Gitu. Jadi apa koreksinya?
Ya gini, malah ada sisi kalau kita bicara hikmah.
Orang Indonesia itu kan selalu hikmah.
Kecelakaan aja katanya masih hidup katanya kan gitu kan.
Hanya patah kaki lah.
Ini kan kita ada hikmahnya bahwa katanya kan KPK itu kan menurut DPR kan untouchable gitu kan.
Tidak tersentuh lembaga super body segala macam.
Buktinya ini bisa dikoreksi oleh pengadilan kok gitu.
Ya juga manusia biasa kan gitu aja.
Kita pahami seperti itu.
Dan nanti kan tidak bisa diapa-apakan gitu kan.
Betul, hakim menyatakan surat penyidikan juga tidak sah dan bukti yang lama itu tidak boleh dipakai lagi.
Tidak apa-apa diterbitkan sprindik baru.
Saksi-saksi dipanggil lagi, bukti-bukti dicari lagi.
Dokumen disita lagi kan boleh-boleh aja.
Tidak harus mengambil yang lama itu gitu.
Tapi akhirnya akan lebih lama lagi begitu ya?
Bahwa hakim harusnya juga ini harus memahami istilah ada idigium.
Atau istilahnya azas di
Bahkan dewanya hukum itu adalah keadilan yang tertunda adalah bukan keadilan.
Jadi yang tertunda itu sebenarnya bukan keadilan.
Ini prosesnya kalau menjadi panjang kan segera pengembalian kerugian negara tidak segera cepat.
Sementara nanti harga harga jadi naik.
Jadi kalau toh 1 miliar sekarang dan satu tahun ke depan kan harganya sudah beda.
Kalau satu tahun sekarang itu sudah bisa diambil 1 miliar.
Dipakai untuk membangun jembatan.
Jembatan sudah dipakai untuk satu tahun. Kan?
Gitu kan, dibandingkan masih satu tahun ke depan gitu.
Nah, Mas Boyamin, apakah sekarang ini artinya ada babak baru KPK versus Pansus Angket?
Ya, pada posisi itu kan semua masyarakat sudah tahu bahwa KPK ini kan sudah dimusuhi sejak ketika seakan-akan ini menjadi musuh bersama dari pansus angket.
Kaitannya sebenarnya pemicunya kan juga penetapan Setia Novanto tersangka, sebelum-sebelumnya kan tidak seramai.
Ini pansus angket begitu.
Semangatnya kan gitu kan.
Apakah ini sekarang menjadi vitaminnya pansus?
Ya bisa aja pada posisi itu gitu kan.
Karena apa pun kemudian seakan akan nanti pansus itu kan arahnya kan mau revisi undang undang KPK.
Termasuk menghilangkan penyadapan segala macam.
Ini memang menjadi amunisi bagi pansus KPK gitu.
Itu kan salah segala macam.
Ya, itu apa pun harus kita terima dengan lapang dada dan juga tidak harus menangis seharian gitu kan.
Kita hadapi proses-proses berikutnya gitu, Mbak Putri.
Baik, Mas Boyamin Saiman dari Ketua Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Bukan kiamat ya.
Terima kasih, Mas Boyamin.